Jangan makan mie kadaluarsa.

Kalau tangan Bapak pegel-pegel masih mau ngurut?

Orang hitam buluk.

Ah, itu dia.

Apaan sih? Orangnya udah pergi.